Tahan Mabes Polri selama 1 tahun, terpidana mati narkoba Freddy Budiman.
Sabtu pagi dikembalikan ke Lapas Nusa Kambangan, Cilacap, Jawa Tengah.
Usai turun dari pesawat di Bandara Tunggul Wulung, Cilacap,
Freddy Budiman langsung dimasukkan ke dalam kendaraan Barakuda.
Kendaraan ini sebelumnya membawa Abu Bakar Ba'asyir dari Lapas Pasir Putih, Nusa Kambangan.
Rencananya, Freddy akan menempati ruang tahanan isolasi di Lapas Pasir Putih.
Bekas ruangan yang digunakan Ba'asyir.
Diduga pemindahan Freddy kembali ke Nusa Kambangan ini terkait dengan rencana Kejaksaan Agung.
Yang akan mengeksekusi para terpidana mati.
Dikabarkan Freddy termasuk salah satu dari terpidana mati yang akan dieksekusi pada tahap ketiga nanti.
dikabarkan freddy termasuk salah satu dari terpidana mati yang akan dieksekusi pada tahap ketiga nanti